Lagu berjudul Solat dipilih menjadi single perdana di mini album religi Hedi Yunus kali ini.
Lagu ciptaan Yovie Widianto dan Hedi ini merupakan daur ulang yang diambil dari album religi pertamanya di tahun.
2003. Di tahun-tahun sebelumnya memilih untuk merilis single. Kenapa akhirnya tahun ini memutuskan untuk bikin album ini?
Tahun ini saya tiba-tiba, tadinya mau rilis cuma single doang, tadinya tahun ini cuma mau rilis sholat aja gitu.
Cuman pas sholat udah selesai, udah mixing, mastering, tiba-tiba ada ide lagi yang lain walaupun udah mepet.
Tinggal 3 minggu menuju Ramadan kemarin, kayaknya mini album lucu deh nih.
Tinggal nambah satu lagu lagi, rekaman, terus saya bisa ngambil dari single yang tahun-tahun lalu, saya jadiin kompilasi jadi satu mini album.
Sebenarnya kenapa sih pengen bikin album religi?
Alasan utamanya sih untuk dari segi batinnya ya, ada kepuasan batin satu.
Kemudian ya wujud rasa bersyukur saya selama ini bisa berkarir sama Allah, saya dikasih kesempatan untuk bisa mengais.
Rejeki dari suara saya.
Di album ini, Hedi juga menyanyikan kembali lagu Rayakan Kemenangan yang merupakan ciptaan Elfa Secioria.
Hedi berharap lagu-lagu ini bisa mengajak kebaikan untuk dirinya dan juga orang lain.
Gria Putri, Jakarta.